Kenapa sih, Neng?
Gak usah pura-pura gak tahu deh.
Bukan pura-pura, Neng. Akang memang gak tahu.
Ini teh udah malem, jangan suruh Akang nebak-nebak.
Laki-laki mah gitu. Pinter sandiwaranya.

Neng.
bukan neng neng
Kalau habis sholat itu.
Sebaiknya zikir, baca tahmid, tahlil, istighfar, doain orang tua, minta selamat dunia akhirat.
Bukan pegang HP.
Apa yang kamu ingat dalam sholat tadi?
Kalau kamu jawabnya ingat Sobri, mak gak mau dengar.
Sholat kok dimain-mainin.
Enggak, Mak. Tadi Dede mau ngecas HP.
Mana HP-nya? Sini mak yang simpen.
Tapi Mak, kalau Kang Bagja nelfon Dede gimana?
Memang dia bilang mau telepon kamu.
Kalau dia telepon, tanya besok mau dimasakin apa.
Ya udah, sekarang kamu siapin makan.
Mak mau salat maghrib dulu ya.
Kalian ini mesti cepat bertindak.
Si Idan sekarang sedang kalap karena sudah nggak punya uang.
Gak peduli kata mertuanya.
TV sama DVD itu bukan milik dia.
Dia pasti mau jual.
Karena dia sudah butuh pisan uang.
Kalian rugi gak dapat apa-apa.
Jadi kita harus gimana, Jang?
Kalau benar seperti kata Mang Ocat dia mau jual barang.
Malam ini dia pasti akan keluar.
Kamu ambil barangnya yang dia mau jual.
Telepon presiden aja gak sesusah kamu, tau gak?
Hari ini Ciraos kedatangan guru desa.
Ya, mudah-mudahan bisa membantu pendidikan anak-anak di sini.
Banyak masalah timbul tanpa mereka sadari.
Harusnya mereka sadar.
Jika fitrah ditabrak, inilah yang akan terjadi.
Ketidakharmonisan, ketidakselarasan hidup akan terjadi.
Tulang punggung menjadi tulang rusuk.
Kepala Desa Ciraos.
Sekuat tenaga untuk meminimalisir persoalan yang timbul.
Sabtu lusa saya akan menemani Koswara ke bank.
Sekalian mencari mainan untuk anak-anak Ciraos.
Saya jatuh cinta pada pribadi yang luar biasa ini.
Semoga saya nggak jatuh cinta pada casingnya.
ketika dia berada di rumah
dia menganggap dirinya seperti si orang yang berada di rumah
dia menganggap dirinya seperti si orang yang berada di rumah
direktri dan salib beliau berdua
ia menyiyakan angin sopan
dia tiba tiba mendengarkan
bahawa ia sedang ramai
Gak usah pura-pura gak tahu deh.
Bukan pura-pura, Neng.
Akang memang gak tahu.
Ini teh udah malem.
Jangan suruh Akang nebak-nebak.
Laki-laki mah gitu.
Ya Allah, Neng.
Neng teh kenapa?
Neng mah tahu.
Neng teh udah gak menarik lagi.
Kamu tidur di rumah saya saja.
Di sini dingin.
Gak usah, Kang, takut ngerepotin.
Ada apa, Neng?
Gak ada apa-apa.
Udah, Kang tidur aja.
Ibu ada masalah?
Siapa tuh, Neng?
Gak ada apa-apa.
Udahlah, Akang tidur aja.
Kalau akang salah.